Kalau aku ini bukan Fadil.
Jadi aku nggak mungkin bersama dia untuk pergi berbulan madu.
Kamila juga punya keinginan yang kuat.
Untuk memperbaiki hubungan kita.
Ya, siapa tahu aja dengan liburan ini.
Rumah tangga kita akan semakin membaik, Kak.
Kamu besok jadi pergi berlibur sama Kamila, kan?
Aku akan ajak kamu.
Aku mau kamu ikut berlibur dengan aku dan juga Kak Fadil.
Ini sama sekali nggak masuk.
Akal, Mila.
Andara, aku ingin semuanya transparan.
Aku ingin melihat dengan mata dan kepala aku sendiri.
Kalau kamu berhubungan dengan Kak Fadil.
Bukan dengan cara sembunyi-sembunyi di belakang aku.
Karena itu lebih menyakitkan.
Jadi kamu mau kan ikut berlibur dengan aku?
Cukup, Mila, cukup.
Semakin lama pikiran kamu tuh semakin ngaco, Mila.
Satu hal yang harus kamu tahu.

aku mau percaya sama kamu dan juga kak fadil

Tapi aku sudah capek dengan semua fitnahan kalian terhadap aku dan Fadil.
Berapa kali aku coba untuk jujur sama kamu, Mila.
Tapi kamu tetap menyangka aku berhubungan dengan Fadil.
Sekarang gini aja, Mila.
Terserah kalau kamu mau berlibur dengan Fadil.
Tapi aku nggak akan ikut.
Dan satu hal lagi yang harus kamu tahu.
Tadi aku cuma bilang sama kamu.
Kalau aku nggak setuju kamu berlibur.
Itu karena aku lebih suka kamu tinggal di Jakarta, Mila.
Kenapa kamu menyangkut pautkan masalah ini dengan Kak Taufan?
Itu saja yang mau aku sampaikan sama kamu, Mila.
Jagain kamu dengan sangat baik-baik. Oh ya, Kak Edo. Kak Edo itu kan udah lama banget ya nggak ketemu sama Kava.
Kak Edo gak kangen sama kakak?
Ya, aku kangen lah, nak.
Aku kangen banget sama Kava.
Ayah mana sih nggak kangen sama anaknya sendiri?
Tapi kan karena beberapa hari ini kan aku lagi sibuk nyari si Indi sama si Cantik.
Jadi aku nggak bisa ketemu sama Kava.
Terus keadaannya Kava gimana? Baik-baik aja kan?
Alhamdulillah sih Kak, Kava itu sehat dan baik-baik aja kok.
Soalnya kan sekarang Kamila dan Kak Fadil tinggal di rumah Ana.
Di rumah kamu?
Iya, Kak, soalnya mama itu khawatir banget, Kak, dengan keadaan Kak Taufan.
Terus hubungannya Kamila sama Fadil tinggal di rumah kamu dengan Taufan lagi koma apa?
Oh iya Kak, gini ceritanya.
Kak Taufan itu kemarin sempat sadar, Kak.
Terus dia mau berdiri dan mau ketemu sama Kamila.
Tapi belum sampai pintu, Kak Taufannya langsung pingsan lagi, Kak.
Taufan ngapain nyari Kamila?
Itu dia, Kak. Ana juga kurang ngerti ya, Kak.
Kenapa akhir-akhir ini semenjak Kak Taufan koma, Kak Taufan tuh jadi sering banget, Kak, sebut-sebut nama Kamila?
Tuh kan, gue bilang juga apa? Taufan itu memang suka sama Kamila.
Bahkan dalam komanya pun, yang diingat cuma Kamila.
Orang pertama yang ingin dijumpainya setelah sadar pun juga Kamila.
Oh ya, nak. Sekarang hubungannya Kamila sama Fadil gimana? Baik-baik aja kan?
Aku bukannya pengen ikut campur.
Tapi aku tahu tentang kedekatannya Fadil dengan Andara.
Kak Edo tahu dari mana, Kak?
Jadi gini, nak, aku pernah mergokin mereka berdua lagi di restoran.
Makanya sekarang aku pengen nanya sama kamu, hubungannya Kamila sama Fadil gimana? Baik-baik aja?
Ya, karena ada masalah Andara ini, Kak, hubungan Kamila dan Kak Fadil itu jadi kacau sekarang.
Mereka jadi sering berantem, Kak.
Dan sampai sekarang mereka masih suka berantem.
Ya gitu sih, tapi mereka besok akan liburan kok, Kak.
Eyang Tini itu sengaja mempersiapkan paket liburan untuk Kamila dan Kak Fadil.
Ya, siapa tahu aja mereka jadi bisa tambah mesra dan memperbaiki hubungan kan?
jadi mereka nggak usah berantem lagi kak
Satu.
ini memang pertama kali einmal evet t jour
Coba untuk jujur sama kamu, Mila. Tapi kamu tetap menyangka
Aku berhubungan dengan Fadil. Jujur Mila, aku marah.
Dan satu hal lagi yang harus kamu tahu.
Tadi aku cuma bilang sama kamu.
Kalau aku nggak setuju kamu berlibur.
Itu karena aku lebih suka kamu tinggal di Jakarta, Mila.
Eyang cuma mau meyakinkan.
Kamu jadi liburan kan?
Syukurlah kalau begitu.
Pergunakan kesempatan liburan ini sebaik mungkin ya.
Lupakan semua permasalahan yang ada.
Tinggalkan semua beban pikiran kamu.
Pokoknya kamu harus bisa memanfaatkan kebersamaan kamu sama Fadil.
Buatlah seolah-olah kalian.
Itu pengantin baru yang baru menikah.
Dan baru pertama kali berbulan madu.
Intinya sih, Eyang ingin lihat kamu sama Fadil akur lagi seperti dulu.
Karena biar bagaimanapun, pernikahan itu harus dipertahankan.
Kamu ngerti kan maksud Eyang, Mila?
Baguslah kalau begitu.
Dan satu hal lagi, kalau kamu mulai kesal sama Fadil, ingatlah sama janji kamu waktu dulu ya.
Saat Eyang minta kamu untuk menceraikan Fadil.
Kamila janji kalau Kamila tidak akan pernah bercerai sama Kak Fadil.
Karena bagi kami, perceraian adalah pilihan yang bodoh yang tidak akan pernah kami lakukan.
Bagus. Jadi ingat terus janji kamu itu ya. Iya, Eyang. Assalamualaikum. Ya Allah, gimana cara
Bersama dia untuk pergi.
Kamila juga punya keinginan yang kuat untuk memperbaiki hubungan kita. Ya, siapa tahu aja dengan liburan ini rumah.
Tangga kita akan semakin membaik, Kak. Fadil? Ma. Kamu ngapain diam di sini sendirian? Enggak, Ma. Enggak apa. Cuma lagi ngelamun aja.
Kamu besok jadi pergi berlibur sama Kamila, kan?
Ya, mudah-mudahan liburan kalian ini membuat kalian jadi akur kembali ya, Fadil.
Mama sependapat dengan Butini. Kalian itu memang perlu waktu bersama yang lebih lama.
Ya, jadi membuat kalian hubungannya bisa kembali seperti dulu.
Terus gimana dengan Taufan, Ma? Selama ini Taufan kan selalu nyariin Kamila.
Dan keadaan Taufan yang tadinya gawat, baik-baik aja setelah ketemu sama Kamila, Ma.
Kalau nanti Kamila pergi sama Fadil untuk liburan, terus gimana dengan Taufan, Ma?
Fadil, kok kamu dan Kamila itu kelihatannya aneh ya?
Ya aneh, kemarin Kamila menyodor-nyodorkan Andara ke kamu. Sekarang kamu menyodor-nyodorkan Tovan ke Kamila.
Sebenarnya kalian tuh apa sih? Kalian mau bertukar-tukaran pasangan?
Enggak, Ma. Maksudnya bukan begitu, Ma.
Ya udah, makanya kamu atau Kamila tidak boleh membatalkan liburan.
Lupakanlah urusan Jakarta. Insya Allah Taufan nggak kenapa-napa kok, Fadil.
Kamu percayakan saja Taufan sama mama, papa, dokter Effendi juga Mariana.
Pokoknya kalian berdua harus tetap liburan. Ngerti kan, Fadil?
Nyokap lo udah bener juga.